Ya, berikutnya pemirsa, Anda pernahkah mengeluarkan komentar negatif tentang fisik atau penampilan orang lain?
Nah, banyak orang menilai perilaku body shaming tersebut adalah hal yang wajar.
Baik diungkapkan secara langsung atau juga di media sosial.
Nah, namun tahu nggak sih Anda bahwa kritik miring tersebut bisa dibawa ke ranah pidana?
Seperti yang telah dilakukan oleh artis Anjasmara bersama istrinya Dian Nitami.
Reaksi Anjasmara meluap saat komentar negatif tentang fisik.
Sang istri, Dian Nitami, muncul di media sosial Instagramnya.
Tidak main-main, Rabu sore, artis dan model berusia 43 tahun ini melaporkan netizen.
Pelaku pencelaan fisik atau body shaming tersebut ke polisi.
Alasannya, netizen tersebut dinilai tidak memiliki itikat baik.
Atau meminta maaf kepada Anjasmara.
Dilakukan oleh seorang netizen terhadap istri saya. Akunnya memang sudah tidak ada, tapi kan berkas-berkasnya sudah disiapkan. Identitas pelaku juga sudah saya serahkan kepada pihak yang berwajib. Kebetulan banyak netizen yang baik juga yang sudah memberitahu ini alamat rumahnya di sini, ID-nya ini. Sebelumnya kan saya sudah bilang.
Saya minta 1 kali 24 jam, 2 kali 24 jam untuk menyampaikan maaf di sosial media.
Tapi yang bersangkutan tidak melakukan hal itu.
Dia hanya DM saya, hanya berupa tulisan.
Polda Metro Jaya akan melakukan penyelidikan terkait pelaku perbuatan body shaming.
Atau penghinaan fisik yang menimpa keluarga Anjasmara.
Nanti dari Polres Jakarta Selatan akan melakukan klarifikasi terlebih dahulu.
Nanti akan penyelidikan, nanti akan pelapor, saksi-saksinya.
Kemudian barang buktinya apa, semuanya pasti kita kumpulkan.
Nanti kita minta seperti apa kronologis kejadiannya.
Body shaming bukanlah hal yang remeh.
Penghinaan fisik di media sosial bisa dilaporkan ke kepolisian.
Dan dijerat dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Atau UU ITE pasal 27 ayat 3 Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2000.
Serta delik pidana umum yang tertulis dalam Kitab Undang-Undang Hukum Pidana atau KUHP.
Pasal 310, 311, dan 315 tentang penghinaan.
Komentar miring seputar penampilan hingga berat badan seseorang.
Sering muncul di dunia maya.
Sebagian netizen dengan mudahnya.
Mengkritik penampilan fisik orang lain.
Bahkan sampai meninggalkan kesan buruk.
Seperti menghina, melecehkan, hingga menjadikannya sebagai lelucon.
Sayangnya, reaksi body shaming dianggap wajar oleh kebanyakan orang.
Padahal, mengkritisi bentuk tubuh atau penampilan seseorang.
Bisa berdampak besar pada kehidupan orang tersebut.
Kita akan mengomentari sesuatu yang memang kita lihat.
Dulu secara kasat mata.
Yang terlihat jelas gitu.
Nah, sesuatu yang terlihat jelas itu.
Biasanya adalah penampilan atau fisik gitu.
Jadi kadang-kadang untuk orang.
Kita menggunakan itu sebagai cara untuk berbasa basi.
Untuk membangun komunikasi, untuk menyapa.
Tetapi kita tidak menyadari bahwa apa yang kita lakukan itu.
Bisa menyakiti orang lain.
Kalau orang melakukan body
Shaming terhadap kita.
Kita yang harus memperkuat diri kita sendiri.
Harus meningkatkan harga diri kita sendiri.
Bahwa kita tidak seburuk itu.
Karena sering kali ketika orang menyebutkan satu bagian tubuh yang jelek dari diri kita,
Kemudian fokus kita jadinya di situ.
Kita lupa, padahal kita juga punya bagian tubuh yang lain kok yang juga menarik.
Sebelum mengomentari orang lain, pintar-pintarlah.
Membedakan mana komentar yang membangun dan mana yang tidak.
Serta bijak menggunakan media sosial untuk menyebarkan kebaikan.